Hari Raya Idul Adha menjadi berkah tersendiri bagi penjual arang di Desa Purwosari, Kecamatan Kota Kudus, Jawa Tengah.
Pasalnya, usai proses penyembelihan hewan kurban, membakar daging kurban menjadi tradisi warga.
Arang pun menjadi salah satu yang diburu warga.
Bahkan tidak sedikit warga yang kehabisan stok arang di warung ini.
Ngatini, penjual arang yang sudah berjualan lebih dari 30 tahun meneruskan orang tua menuturkan,
Peningkatan penjualan arang terjadi sejak 2 pekan sebelum Lebaran.
Puncaknya sepekan sebelum Idul Adha mulai banyak pesanan.
Dalam sehari, ia mampu menghabiskan 25 karung arang.
Akhir-akhir ini tidak membutuhkan waktu lama karena 25 karung ludes dalam waktu singkat.
Sementara pada hari biasa penjualan arang hanya habis 3 karung saja.
2 minggu sebelum Lebaran, 25 karung.
Habis dalam?
Ini udah habis. Sehari saja? Nah. Kalau hari biasa berapa?
Kalau rame.
kalau ramai lima karung
Yang dijual lagi di warung, ada yang buat sendiri.